Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Pendakwah kelahiran Madinah 3 Februari 1976 ini.
Memiliki nama lengkap Ali Saleh Muhammad Ali Jaber.
Di usia 10 tahun, Jaber telah hafal 30 juz kitab suci Al-Quran.
Kemudian usia 13 tahun, ia diamanati menjadi imam.
Di salah satu masjid di Madinah, Arab Saudi.
Anak pertama dari 12 bersaudara itu mulai berdakwah di Indonesia.
Sejak usia 32 tahun saat menikah dengan Umi Nadia.
Ia kemudian tinggal di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Jalan dakwah Ali Jaber kemudian membawanya ke ibu kota.
Saat menjadi imam sholat tarawih di Masjid Sunda Kelapa Menteng, Jakarta.
Dilansir dari cnnindonesia.com.
Ali Jaber mulai dikenal sebagai pendakwah sekaligus ahli tilawah Al-Quran.
Saat menjadi salah satu juri pada program stasiun TV swasta beberapa tahun lalu.
Ali Jaber juga kerap.
Tampil di TV pada saat bulan Ramadan.
Memperbaiki bacaanmu. Pada 2011, ia sempat mendapat penghargaan dari Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Di waktu yang bersamaan, ia kemudian mendapat hak menjadi warga negara Indonesia.